Seorang anggota polisi dari Satuan Lalu Lintas Polresta Manado, Sulawesi Utara.
Ditemukan tewas di dalam mobil di perumahan Mampang, Jakarta Selatan.
Brigadir RA tewas dengan luka tembak di kepalanya.
Brigadir RA yang sebelumnya berada di dalam mobil berwarna hitam.
Tiba-tiba berbelok kanan pelan menabrak mobil lainnya yang terparkir di dalam rumah.
Oleh penghuni rumah, anggota polisi tersebut ditemukan tewas di dalam mobil.
Di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Polisi kemudian melakukan olah TKP.
Melibatkan Polda Metro Jaya, Puslabfor Mabes Polri,
Dan tim identifikasi Polres Jakarta Selatan.
Alat bukti berupa CCTV yang kami sudah putar.
Kami bisa mengambil kesimpulan untuk sementara bahwa
Yang bersangkutan bunuh diri.
Kapolda Sulawesi Utara memerintahkan Kapolresta Manado
Salah satu anggota kepolisian Polres Manado.
Brigadir RA ditemukan meninggal dunia di dalam mobil.
Dengan luka tembak di kepala di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Saya sudah utus Kapolresta Manado untuk berangkat ke Jakarta.
Terus juga anggota Subdit.
Kriminal sudah berangkat ke sana untuk menyelidiki latar belakang.
Untuk dilihat di TKP bagaimana meninggalnya.
Pemilik rumah mengaku mengenal Brigadir RA.
Yang memang beberapa kali berkunjung.
Anggota polisi itu sudah seminggu berada di Jakarta.
Pemilik rumah berharap keluarga mau melakukan otopsi.
Untuk memastikan penyebab kematian Brigadir RA.
Namun, keluarga enggan jenazah diotopsi.
Cuma kalau kemarin tuh memang habis setelah Lebaran.
Saya berada di luar kebetulan.
Yang di video sempat lihat ke mobil itu.
Kosong, tidak ada saya sama sekali.
Istri Brigadir RA syok dan terpukul.
Padahal sebelumnya Brigadir RA masih kontak.
Melalui telepon seluler dengan istrinya.
Sang istri mengaku tak percaya dengan kematian suaminya.
Tidak nyaman dia kerja di tidak nyaman.
Tidak nyaman di kerja. Saya.
Sampai pikiran sampai di sini. Pokoknya kasih yang terbaik.
Sabtu sore, keluarga Brigadir RA mendatangi RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Mereka datang untuk melihat langsung kondisi jenazah Brigadir RA.
Keluarga juga langsung membawa jenazah ke Manado.
bagaimana perkembangan penyakit bunuh diri
Saudara, untuk mengetahui perkembangan kasus dugaan bunuh diri
Anggota Polresta Manado. Kita terhubung dengan dua jurnalis Kompas TV.
Ada Fedriska Ananda di Polda Jaksel.
Dan Doni Arai di Manado, Sulawesi Utara.
Kita akan ke Fedriska terlebih dahulu.
Fedriska, bagaimana sejauh ini?
Hasil olah TKP di lokasi kejadian.
kesimpulannya apakah sudah ada
Kami juga masih menunggu terkait dengan update kepolisian.
Terkait dengan hasil olah TKP yang sudah dilakukan.
Ini olah TKP sudah dilaksanakan sebanyak dua kali.
Dan sejauh ini kepolisian juga sudah mengantongi rekaman CCTV.
Aktivitas terakhir dari Brigadir RA.
Dan juga detik-detik ketika Brigadir RA ini meregang nyawa.
Dan kemudian memang saat ini polisi masih mendalami.
Kolektif begitu ya, baik dari Polda.
Dan juga kemudian dari kepolisian Polres Jakarta Selatan.
Di mana ini dari kepolisian Polresta Manado.
Ini tempat di mana Brigadir RA ini bertugas.
Ini berkoordinasi begitu terkait dengan kejadian ini.
Berkoordinasi dengan tim identifikasi dari Polres Metro Jakarta Selatan.
Nah, kalau misalkan tadi saya juga sempat sampaikan bahwa.
Hingga saat ini kepolisian ini tengah mendalami.
Dan juga tengah mempelajari dan juga menelusuri sebetulnya.
Apa motif dari yang menyebabkan Brigadir RA ini.
Kemudian memutuskan untuk mengakhiri hidupnya.
Ada beberapa hal yang menjadi catatan ataupun fakta pada kejadian ini.
Ini pertama dari kepolisian ini menyebut bahwa Brigadir RA ini.
Mengambil cuti di rumah kerabatnya ini di Mampang, Jakarta Selatan.
Namun hal ini berbeda dengan yang disampaikan oleh keluarga.
Ataupun dalam hal ini adalah istrinya yang menyebut bahwa.
Brigadir RA ini tengah menjalani dinas BKO sebagai ajudan seorang polisi wanita.
Sehingga memang perbedaan keterangan ini juga nanti akan tentu akan dicocokkan begitu.
Bagaimana sebetulnya kejadian ini.
Kemudian kemarin juga setelah dari keluarga dari Manado ini.
Terbang langsung ke Jakarta untuk melihat langsung.
Dan juga membawa jenazah dari Brigadir RA kembali ke Manado untuk segera dikebumikan.
Karena memang dalam hal ini tidak hanya satu ataupun satu kepolisian saja yang bekerja.
Namun ini berkoordinasi dari Polresta Manado.
Dan juga dengan polisi dari Kepolisian Metro Jakarta Selatan, Vidi.
Alasan tertentu keluarga langsung membawa ke ini atau tidak melakukan.
Dilakukan otopsi seperti itu?
Ya, Vidi, tadi terkait dengan perbedaan keterangan yang tadi sempat saya sampaikan bahwa
Ini keluarga tidak meyakini begitu bahwa Brigadir RA ini mengakhiri hidupnya.
Karena istri juga mengaku bahwa Brigadir RA ini merupakan sosok suami yang penyayang.
Jadi dia tidak menemukan begitu motivasi dari Brigadir RA ini mengakhiri hidupnya.
Namun kalau misalkan dari kepolisian menyebut bahwa Brigadir RA
Kalau misalkan berdasarkan dari hasil CCTV yang saat ini tengah dikantongi oleh kepolisian.
Bahwa Brigadir RA ini mengakhiri hidupnya sendiri.
Karena memang saat ini dari bukti rekaman CCTV ini juga tengah dibawa ke Puslabfor Polri.
Dan juga kepolisian juga tengah mendalami terkait dengan motif apa sebetulnya ini.
Kenapa kemudian Brigadir RA ini mengakhiri hidupnya, ini juga berdasar dengan scientific investigation.
Sehingga memang kita juga masih perlu menunggu bagaimana kesimpulan ataupun motif apa sebenarnya yang menyebabkan.
Brigadir RA ini kemudian mengambil keputusan tersebut, Vidi.
Baik, Fedriska Ananda, terima kasih. Nanti kita ke Doni Arai di Manado.
Baik, Anda di rumah keluarga korban, apa yang bisa Anda ceritakan dari sana, Doni?
Dan hari ini juga sebelum jam 12 tadi, jenazah sudah disolatkan di Masjid Nurul Iman, Desa Kalasey.
Dan kemudian siang ini, barusan 15 menit yang lalu, jenazah Brigadir RA juga dimakamkan di TPA Islam Desa Kalakei.
Dapat informasikan juga Didi dan saudara.
Informasi yang kami dapat dari keluarga bahwa memang sebelumnya korban itu sudah ditugaskan.
Mendapat tugas ke Jakarta sejak tahun.
2022. Sebelumnya periode ini adalah anggota Satlantas Polresta Manado.
Tahun 2022 mendapat tugas khusus di Jakarta menjadi seorang ajudan seorang usaha batubara di Jakarta.
Dan pada tahun 2024 ini.
Tepatnya pada bulan Januari, Brigadir RA sudah kembali ke Manado.
Dan terakhir pada bulan Maret tanggal 10.
Brigadir RA itu kembali ke Jakarta, minta izin cuti.
Ke atasannya ke Jakarta.
Dan akhirnya pada 25 April.
Ditemukan tewas di dalam sebuah mobil.
Dengan luka tembak di bagian kepala dan dugaan sementara.
Dari pihak polisi itu bunuh diri, Vidi.
Baik, Doni, apakah korban sempat cerita dengan istrinya begitu?
Mengenai bagaimana pekerjaannya atau seperti apa?
Keluarga di sana menggambarkan pribadi korban ini?
Ya, Vidi dan Saudara, memang.
Istri maupun orang tua korban.
Sosok dari Brigadir RA ini adalah seorang suami atau anggota keluarga yang baik hati.
Ramah dan baik hati terhadap semua tetangga maupun rekan kerja.
Memang selama berada di Jakarta.
Maupun juga kembali komunikasi sangat bagus.
Dengan Brigadir RA, dengan istrinya.
Keluarga sampai pada akhirnya korban.
Brigadir Widi itu ditemukan tewas di sebuah mobil.
Dugaan sementara adalah bunuh diri, Vidi.
Berarti keluarga tidak menemukan sama sekali begitu apa yang mencurigakan.
Terkait kondisi korban seperti itu ya.
Dari penuturan istri selama komunikasi ketika korban berada di Jakarta.
Sejak 10 Maret itu dengan alasan izin cuti.
Komunikasinya lancar dengan istri.
Walaupun memang ada pesan pesan yang terlambat dibalas oleh korban.
Namun hanya komunikasi.
Masih sangat lancar, Didi.
Baik, Doni Arai, terima kasih untuk laporan Anda.
Dan tadi sebelumnya ada Fedriska Ananda di Polres Jaksel.